Keselamatan Darren. Aduh. Lama banget lagi nih anak berdua.
Awas aja kalau Dea sama Elisa berani bersekongkol.
Tenang aja, Lino akan bunuh dia.
Itu si Dea. Han, Han, Dea, Han.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Metabolisme gue kelewat bagus, jadi jam-jam segini gue harus ngosongin tangki gitu deh.
Baru kali ini suruh gue nungguin orang ngebom.
Lebem nih, bau.
Udah, cepetan. Mana cincinnya?
Ini Tuan Putri, cincin ajaib impian Tuan Putri.
Bagus juga kerjaan lo semua kali ini.
Mampus lu, Kimi. Lo gak bisa nipu orang lagi dengan berpura-pura cantik kayak Sisil.
Udah giliran gue akan jadi secantik Sisil.
Seluruh sekolah akan tahu dan Glacio akan bertekuk lutut sama gua.
Oke. Biarin perasaan gue yang jadi kayak daging cincang gini.
Yang penting gue masih bisa ngeliat dia dan gue masih bisa ngelindungin dia.
Aduh, gue harus gimana lagi ngadepin Darren ya?
Udah, gue ambil aja hikmahnya.
Kali aja dengan nilai cincin ajaib gue malah dapetin cinta yang sesungguhnya.
Mungkin aja satu saat nanti Darren malah cinta beneran sama gue.
Mang Udin, Mang Udin, mau roti nggak?
Loh, Bapak ini siapa?
Neng, saya sementara menggantikan Mang Udin.
Nama asli saya teh Gandrung.
Tapi lebih maco lagi, saya dipanggil Andre.
Oke deh Pak Andre, selamat bekerja ya Pak.
Rotinya jadi nggak dikasihin ke saya?
Yaudah deh, ini buat Bapak deh.
Gila juga nih sekolah.
Nyari petugas kebersihan gak milih-milih dulu.
Ih, pemain debus kayak gitu diterima.
Eh, Kimi. Sorry ya nggak sengaja.
Gue tadi jalan sambil merhatiin cincin baru gue ini.
Jadi nggak merhatiin jalan deh.
Kok lo ngeliatin cincin baru gue sampai kayak gitu sih?
Hani, gue gak nyangka ternyata lo serendah itu.
Jadi ternyata lo yang bikin sandiwara di restoran itu dan nyolong cincin gue.
Gue beli cincin ini dengan harga mahal tau dari seorang manajer restoran.
Hah? Manajer restoran?
Eh, Hani, Hani, tunggu.
Tapi emang bener itu cincin gue yang semalam.
Atau nggak gue beli deh, please. Soalnya itu warisan.
Sorry Kim, gak bisa. Gue udah keburu suka sama cincin baru gue ini.
Aduh, mati deh gue, gimana dong?
Gue masih butuh cincin itu buat keselamatan Darren.
Dan seluruh sekolah.
Akan jadi saksi.
Kenapa tuh Mak Lampir? Kurang sajian kali.
Wits, boleh juga tuh fans lo.
Kenapa? Lo mau? Lo ambil aja. Kalau lo nggak takut rabies.
Lo kenapa sih sensi banget? Lo gak suka sama tuh cewek?
Ha, gimana kalau lo gak suka sama itu cewek, kita kerjain aja.
Loh, kok malah jalan ke sana sih tuh anak?
Kalau lo tahu gue bawa pesan apa dari Glacio, lo bakalan nyesel.
Ngatain gue ganjelan pintu.
Dia mau ketemu lo tuh, pasti istirahat nanti.
Lino sedih, duduk sendiri, nggak ada Hani, yang ada cuma bunga ini.
Itu dia, Haniku cintaku datang.
Tau gak sih, baru sekali ngeliat gue aja si Glassio udah ngajak gue ketemu pas istirahat nanti.
Gila juga itu cincin.
Percaya nggak percaya, ya kan?
Emang bener ya itu belinya di Gunung Kidul?
Gue juga niat.
You, you, you, you, cewek-cewek semuanya ini jangan terlalu percaya dia sama benda begituan.
Soalnya kalau nanti nggak berfungsi, nggak ngefek, nanti Yuyu pada sakit hati.
Patah hati deh. Alpak, alpak, alpak, alpak, alpak.
Jadi pas nanti gue kasih kode, langsung lo pencet ringtone HP-nya. Oke?
Kim, lo kenapa sih dari tadi diem mulu?
Aduh, si Glacio kelewat banget ya pemalunya.
Masa sih dia malu natap mata gue?
Dia emang orang kayak begitu.
Dok, suara apaan tuh, Dok?
Ah, enggak ada suara apa-apaan kok.
Lo tau kan taman belakang sekolah?
Ini tempat tuh udah dipilih khusus sama Glacio.
Di sekeliling lo nih banyak bunga-bunga.
Romantis banget kan?
Lu duduk bentar di sini ya. Gue panggil Glacio dulu.
Pokoknya nanti pas ringtone HP-nya udah bunyi,
Ringtone HP-nya? Kok pakai aneh-aneh gitu sih?
Gelasio kan orangnya romantis banget, Han.
Ringtone HP-nya aja tuh, lagu-lagu romantis.
Wait, pada mau ngeliat topeng monyet gratis nggak?
Nggak enak nih ya.
Ya.
Glacio udah datang.
Gimana? Udah siap dengerin curahan Teh?
Sebetulnya gue udah naksir lo sejak pertama kali gue ngeliat lo, Glacio.
Lo tuh kasar, cuek, berantakan.
Tapi menurut gue lo malah macho banget.
Kalau gue jadi pacar lo, gue pasti bakal dengerin semua kata-kata lo.
Lo gak akan kecewa deh.
Soalnya gue tuh tipe cewek yang super setia banget.
Wah, kok rame ya?
Tadi katanya Todo Glacio milih tempat ini karena dia mau tempat yang sepi.
Sampai jumpa.